PT Jasa Marga terus mengoptimalkan persiapan jalur mudik.
Khususnya jalan tol wilayah Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Jasa Marga juga akan menerapkan beberapa kebijakan.
Demi lancarnya arus kendaraan pada musim mudik tahun ini.
Sejumlah kebijakan telah disiapkan oleh PT Jasa Marga.
Di antaranya adalah menghentikan segala proyek pekerjaan konstruksi.
Yang ada di seluruh ruas jalan tol.
Sejak H-10 hingga H+10 Lebaran.
Untuk kenyamanan pemudik,
Jasa Marga juga telah menambah 35 lokasi rest area.
Sehingga total keseluruhan rest area menjadi 68 lokasi.
Di sepanjang rangkaian tol yang relatif sudah terhubung.
Dari Jakarta hingga Surabaya.
Selain itu, Jasa Marga juga bekerjasama dengan Kementerian Perhubungan.
Terkait pelarangan kendaraan-kendaraan besar.
Seperti truk melintas di tol pada musim mudik dan balik.
Truk dilarang melintas di tol dari H-7 hingga H+7 Lebaran.
Untuk mengoptimalkan penguraian padatnya kendaraan.
Saat musim mudik dan balik.
PT Jasa Marga juga akan menerapkan diskon tarif.
Di beberapa tanggal jelang hari raya Lebaran.
Di seluruh jalan tol Jasa Marga.
Itu tanggalnya adalah tanggal 13, tanggal 13, tanggal
Kemudian tanggal 18, 19.
19 ya? Ya, 18.
Diskonnya 10%.
Kesiapan Jasa Marga sendiri untuk.
Selain ruas tol Jakarta Cikampek,
PT Jasa Marga juga sedang mempercepat persiapan beberapa ruas tol di wilayah Jawa Tengah.
Jalur tol Sragen Colomadu siap digunakan pada musim mudik tahun 2018.
Ruas tol sepanjang 35 km ini secara fungsional dinyatakan layak guna.
Meski belum diresmikan.
Namun, ruas tol ini belum bisa digunakan selama 24 jam.
Dan nanti insya Allah tanggal 8 sudah kita buka hanya untuk satu arah.
Sampai dengan tanggal 17 arah ke timur.
Tanggal 18 sampai 24 arah ke barat.
Sebaliknya, untuk arus balik.
Nah, itu hanya untuk kendaraan kecil.
Tidak untuk kendaraan bis dan truk.
Tapi hanya untuk kendaraan kecil.
Dan kami hanya buka untuk siang hari.
Nantinya, tol ini dilengkapi 3 gerbang.
Yaitu gerbang tol bandara, Purwodadi, dan Karanganyar.
Begitu pula di Simpang Susun Krapyak.
Jalur yang merupakan ujung dari jalan tol Semarang Batang ini.
Sudah bisa dilintasi.

bisa dilintasi saat mudik lebaran
Soni Sulistiono, Semarang.